Ibu, kenapa sih?
Itu, tadi tuh ada.
Gak ada siapa-siapa kok, Bu.
Tadi tuh ada orang mirip banget.
Aduh, kamu bikin ibu makin pusing deh, Jun.
Kamu kenapa sih?
Latihan drama maksudnya.
Pasti
Astagfirullah, ya ampun, Jun.
Aneh-aneh aja.
Sama latihan lagi. Oh iya, Bu.
Jun, lama-lama ibu stres ini, Jun.
Lagi, Mas.
Lagi, Bos.
Jangan lupa ada tembakan.
tembak lagi mas
tembak lagi mas
tembak lagi mas
tembak lagi mas
tembak lagi mas

Eh, Jair, serahkan teko ajaib itu.
Nih. Telapak kaki, Bos.
Yaudah, itu urusan Om Jin.
Ayo tembak. Tembak.
Senjata makan pembantu. Yeah.
Pembantu tuan.
Mantap.
Cepat kamu endus keberadaan Jail.
Emangnya kita anjing pelacak?
Udah, jangan banyak ngoceh.
Cepet.
Gimana? Ada nggak keberadaan Jahil?
Di rumah ini.
Kok kayak buat rahasia, Bos?
Apa bau makanan nih, Bos?
Itu sambal goreng, bukan terasi.
Kamu jangan.
cepet ikut anakku
Cepet, ikutan aku.
Orang disuruh ambil air putih lah kok.
Lamanya setahun piye to?
Popi malah seneng Boy kayak begitu.
Ya, kok lihatnya ke sana.
Kopinya dari situ, kok melihatnya ke situ, kok aneh gua ini. Beneran. Mami.
kok aneh itu kan
beneran komi tuh liat
Ke sana.
Lah kok munculnya ke situ ya?
Ini main ludruk ini.
Wah, ini komedi.
Ngambil air buat Bogi.
Dari sana gimana toh?
Bogi tadi lihat sendiri toh. Popi ke sana toh.
Iya kok Popi benar.
Beneran bagaimana kalian?
Emang enak banget dah kalau ngerjain manusia. Dasar semua manusia pada odeng.
Imut.
Ya. Siap, Bos. Nah, udah. Ya, ketemu jam.
Sa.
Eh, Cil, berikan.
Itu kepadaku.
Eh, nggak usah ya.
Mukul, mukul, mukul aja dah kalau bisa.
Jangan, jangan, jangan. Aduh, nendang lagi.
Mau tendang, Bo.
Loh.
Tangkap jin jahilnya.
Suruh ngejar aku yang jadi bos.
Aku atau kamu?
Bosi, cuman kalau imut.
Juga boleh, Bos.
Ada apa ya? Bergerak sendiri.
Om Jin, udah ketemu belum?
Nah, itu dia, Bos Jun.
Om Jin udah cari ke mana-mana.
Tapi nggak ketemu jin jahilnya.
Ya udah deh.
Kalau gitu kita cari bareng-bareng aja.
Tapi kali ini kita akan terbang.
Tapi ditemani oleh.
Terserah Om Jin aja.
Nah, ini dia.
Boys, tenang. Aman terkendali.
Sudah jinak ini. Ayo.
Hehehe.
Untuk sembunyi di rumah musuhmu.
Aku ke rumah si Jun.
Nyamar jadi ibunya.
Setelah itu baru aku ritual.
Untuk bisa memasukkan semua jin yang ada di luar.
Aku masukkan ke dalam teko ini.
Ki Gombal Gambil Gembol.
Ki gombal gambil gembel geal geol geal geol.
Saatnya aku beraksi.
Ibu, kenapa sih?
Itu, tadi tuh ada.
Gak ada siapa-siapa kok, Bu.
Tadi tuh ada orang mirip banget sama ibu.
Mukanya, rambutnya, bajunya, semuanya.
Mirip banget sama ibu.
Tapi kok gak ada ya?
Tapi nggak ada siapa-siapa, Bu.
Gak ada orang.
Beneran tadi tuh ada, Raya.
Ada di sana.
Ibu, mungkin ibu kecapean kali.
Jadi ibu ngelantur ngomongnya.
Ibu lihat jelas banget.
Tapi kan gak ada siapa-siapa, Bu.
Ibu mungkin perlu istirahat deh.
Suaranya Mama Ajun kenceng juga.
Ada Pak Jun.
Atau sama Bu Elis aja deh.
Saya tuh lagi dihukum.
Istri saya nggak boleh tidur di rumah.
Boleh saya numpang di sini?
Sampai jumpa.